Sejumlah produk eco-friendly pengganti plastik yang mudah terurai dan aman untuk dimakan.
Diciptakan ini sebagai solusi atas permasalahan sampah yang mengancam bumi.
Ya, lalu apa saja produk eco-friendly pengganti plastik yang mudah terurai bahkan aman dikonsumsi?
Selain rumput laut yang diubah menjadi gelas eco-friendly, biodegradable atau mudah terurai dan juga kaya serat.
Dengan gagasan dan aksinya yang brilian, David mampu merevolusi produk lainnya agar layak dikonsumsi.
Bisa menjadi pupuk.
Bahan kemasan bukan plastik ini pun mudah larut saat diseduh.
Inovasi ini diklaim merupakan yang pertama ditemukan di dunia.
Ya, resah karena kontaminasi plastik yang semakin merajalela mencemari bumi menjadi sebuah ide awal dari penemuan produk inovatif.
Temuan yang digagas 2015 silam itu bisa ikut mengedukasi masyarakat untuk berkontribusi menyelamatkan bumi.
Jadi kita emang ide awalnya kita bikin si Elo Jello yang gelas yang bisa dimakan ini karena emang untuk mengedukasi masakan Indonesia dengan cara yang berbeda.
Jadi kita edukasinya dengan satu produk, produknya unik, belum pernah ada sebelumnya.
Habis itu menyenangkan juga karena bisa minum, habis itu makan gelasnya.

jadi kita berkonsumsi dengan masyarakat indonesia
jadi kita berkonsumsi dengan masyarakat indonesia
jadi kita berkonsumsi dengan masyarakat indonesia
Berskala home industry dalam pembuatannya.
Evoware menggandeng anak-anak dari panti asuhan di Pulau Mas, Jakarta Timur yang berbasis wirausaha.
Harga gelas warna-warni bervariasi dari Rp9.000 hingga Rp20.000 per cupnya.
Saya bisa lebih tahu bahwa rumput laut bukan hanya digunakan untuk bahan cemilan saja.
Di tempat ini saya diajari oleh Kak David, rumput laut itu bisa diolah juga menjadi bahan atau produk yang berguna bagi keluarga atau rumah tangga.
Tak hanya giat mengkampanyekan hidup tanpa plastik.
David dan timnya berkomitmen akan terus menciptakan produk lain yang inovatif dan bisa dimakan dari bahan rumput laut.
Yuk ikut berkontribusi.
Meminimalkan penggunaan plastik sekali pakai dan beralih ke produk yang lebih bersahabat pada bumi kita.
Yesi Pasha, Jakarta.
Itu saya sudah agak ngiler ya. Ini kan salah satu gelasnya.
Iya, produk yang memang diciptakan untuk bisa menggantikan plastik, pemirsa.
Mau nunjukin aja kalau itu memang gelas.
Tuh, gak bocor kan? Dan ini bisa.
Ini ada aromanya loh.
Nah, pemirsa, sudah ada David Christian nih, ya, founder dari Evoware yang sudah ada di studio.
Ini yang pertama kali kurang lebih menciptakan ide untuk membuat kemasan gitu ya, kemasan menggantikan plastik menggunakan bahan dasar.
Rumput laut. Wah, terima kasih Mas David sudah datang ke Good Morning.
Ini idenya saya harus bilang luar biasa.
Nama Mas David itu sudah saya dengar beberapa tahun ke belakangnya tentang orang gila yang menciptakan ide luar biasa seperti ini.
Sederhana, tapi actually inilah yang dibutuhkan sama banyak atau sama manusia di dunia sekarang ini.
Tapi gimana untuk masyarakatnya sendiri di Indonesia terutama ya, dengan adanya penemuan ini mereka udah tinggi belum animonya?
Atau justru masih mikir ini kayaknya bahan yang mahal ya?
Iya, untuk sekarang sih emang masyarakat Indonesia kan kebanyakan kan masih mikirnya kan masih mahal dan produknya belum bisa terjangkau kan.
Tapi emang karena sebenarnya produksi kita juga masih dalam skala yang kecil sih, belum skala yang besar.
Pastinya nanti ketika produksi kita udah massal, udah lebih besar, harga bisa lebih turun lagi, lebih terjangkau lagi.
Dan emang kebanyakan sih kita dapat animonya dari luar sih.
Dari luar negeri malahan ya, bukan Indonesia.
Mas, gini deh Mas.
Ini penonton di rumah juga harus dikasih tahu dulu. Ini produknya apa aja nih Mas yang dibawa sama Mas David sekarang ini?
Jadi yang pertama kita ada ini.
Jadi kayak gelasnya bisa minum habis itu sama makan sama gelas.
Sambil dimakan gelasnya. Tadi Daniel juga udah makan tuh sebagian Lucu banget ya.
Sama buat anak-anak kan sih.
ini produknya pertama kali diciptakan ya sebetulnya ini ya
Ini produk yang pertama kali kita ciptakan sih di 2016 waktu itu.
Ini rumput laut tuh ada aromanya juga sih, Mas.
Ini betul juga nih daripada kita pakai gelas plastik.
Kan, ya kan?
Gelas plastik habis diminum langsung dibuang jadi sampah, sampahnya nggak bisa terurai.
ini bisa langsung dimakan sama kita ya
Sehat lagi.
Dan karena terbuat dari rumput laut banyak seratnya, jadi kalau mau buat diet bisa makan lebih.
Bagus malahan. Nah, daripada wasting ini malahan jadi healthy ya.
Ini nggak ada rasanya sih ya, tawar. Tapi
Berikutnya Mas, yang dibawa lagi apa?
Nah, jadi ini kita ada pembungkus juga.
Ini burger nih.
Jadi pembungkusnya tuh dari rumput laut juga.
Belum sarapan kan?
Jadi kalau misalnya iya benar.
Daripada roti juga bisa dong ya.
Roti kan sekarang kebanyakan dibungkus pakai plastik kan.
Plastiknya langsung dibuang gitu.
ini bisa langsung dimakan ya
itu bisa langsung dimakan juga
Gampang ya.
Gimana mengubah rasa gak tapi?
Tetap ya? Malahan ada tekstur baru.
Bukan renyah sih.
Kayak lengket dikit gitu loh.
Karena rumput laut.
Ini bagus nih.
Ini menarik loh, Instagramable kan.
Zaman sekarang kan apa-apa tuh selalu di-share di media sosial.
Ini roti terus.
Nah, terus ini kita ada buat yang kantongnya juga.
Ini bisa ada buat kantongnya.
Ini tahan berapa lama nih, Mas?
Kalau yang ini kan maksudnya sekali gigit kita bisa kena.
Air aja kayaknya udah hilang.
Ini bisa tahan sekitar kayak 2 tahun gitu sih.
Sampai 2 tahun.
Kecuali kalau misalnya kita taruh di air.
Atau nggak kita taruh kayak di tanah, di tanaman gitu kan, karena banyak mikrobanya yang makan.
nah nanti bisa terurai di sini
tapi bagus lah ya
Oke.
ini kita ada
ini kita ada
ini kita ada
ini kita ada
ini kita ada
ini kita ada
ini kita ada
ini kita ada
ini kita ada
ini kita ada
Itu ada?
ini kita ada
ini kita ada
itu ada sabun
Jadi.
Bisa langsung.
ini kita ada
jadi sabun dipake sabunnya ya
Jadi nggak perlu dibuka lagi nih sasetnya.
Langsung dibasahin aja.
Saya kalau nggak dikasih tahu pasti norak.
dan ini yang terakhir ini pemirsa nih
Buat pecinta kopi nih.
Kan kopi ini kebanyakan pakai bungkus plastik ya.
Kopi sasetan gitu.
Ini langsung bisa diuraikan gitu ya?
Kopinya ya. Jadi langsung dimasukin ke air panas aja bisa tuh. Oke, ini saya ada air panas. Saya pecinta kopi juga. Coba nih saya masukin nih ya pemirsa nih ya. Kopinya, terus kita aduk-aduk.
Jadi syaratnya airnya harus panas ya.
Ya iyalah, kebayang lah ya tadi.
Digigit langsung terurai kan ini pasti akan terurai dengan sendirinya. Oh, ini.
Udah tuh, lihat tuh.
Jadi bisa diisi kopi favoritnya Prabu.
Langsung deh tuh.
Nah, ini beneran nih pemirsa nih.
Dari atas mungkin.
Di atas barangkali.
Mana? Ah, ini dia.
Tadi ya dari satu saset, terus dikasih air panas langsung.
Tuh, ya, pembungkusnya langsung larut.
Ya kopi banget lah.
Jadi yang kita pikirin kadang-kadang ya segala macam kemasan bisa mengubah rasa.
Tapi ternyata enggak, dan itu tuh larut dengan sendirinya.
Mas, ini awalnya idenya gimana sih sampai akhirnya terfikir untuk membuat ini semua?
Nah, jadi ide awal aku bikin Everywhere itu.
Awalnya karena kepedulianku terhadap lingkungan sih.
Karena aku dulu sekolah di Kanada selama 4 tahun kan nggak pernah pulang.
Kan di sana kan bersih udaranya dan kayak nggak banyak sampah juga kan di sana.
Karena bener-bener kayak sistemnya udah kayak teratur gitu.
Jadi pas pulang ke Indonesia ngelihat banyak sampah terutama di sungai, di jalanan gitu.
Aku pikir kayak baru cari tahu lebih dalam tuh mengenai sampah, terutama sampah plastik.
Dari situ aku baru tahu ternyata sampah plastik itu udah mencemari semuanya.
Jadi aku mikir, wah, udah parah banget.
Tapi yang aku lihat bukan karena masyarakat Indonesia nggak peduli terhadap lingkungan ya.
Tapi aku lihatnya mungkin karena kita nggak terlalu aware terhadap isunya.
Dan kalau ini tuh ternyata udah mencemari semuanya.
Waktu itu sempat ada kan beritanya yang paus di Wakatobi itu.
Yang isinya yang perutnya banyak plastik semua.
Padahal di dalam tubuh kita juga ada juga karena udah sampai mencemari minuman dan makanan kita kan.
Jadi menurutku udah serem banget sih.
Jadi waktu itu idenya gimana caranya mau menciptakan satu produk yang belum pernah ada.
Sebelumnya yang unik yang bisa mengedukasi masyarakat Indonesia juga.
Terutama untuk anak-anak nih.
Jadi dengan cara yang berbeda, dengan cara yang lebih menyenangkan.
Jadi produk yang pertama dibikin waktu itu yang gelas kayak yang Elo Jello ini, kayak gelas jelly ini.
Ini bisa kita beli satuan nggak sih? Bisa.
Bisa dibeli satuan, bisa dibeli bulk juga.
Ini saya pikir juga kalau menurut saya sih mungkin pemerintah juga harusnya sudah mulai langsung nih mewajibkan produk-produk menggunakan kemasan seperti ini ya.
Ada beberapa daerah yang memang sekarang sudah mulai ya.
Mengganti kemasan plastiknya.
Tapi mungkin dengan cara ini jadi lebih menarik ya.
Konsumen pun kan kayaknya worth it lah untuk bayar sedikit lebih mahal untuk hal yang menarik seperti ini dan untuk lingkungan kita juga.
Kalau didukung sama pemerintah sih mungkin seharusnya bisa jadi lebih murah ya karena disubsidi misalnya.
Ya kan kalau memang niat betul-betul mau menjaga lingkungan ya disubsidi saja gitu.
Jadi harganya bisa lebih murah.
Thank you banget Mas David sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Terima kasih untuk segala macam hal masukan ya yang sudah kita dapatkan hari ini.
Mudah-mudahan juga masyarakat sedikit demi sedikit lah ya dengan keberadaan informasi di media sosial ya masyarakat bisa mengubah gaya hidupnya, mengganti kemasan plastik dengan kemasan yang mudah terurai kayak gini nih.
Terima kasih banyak, Mas David.